Jelang bulan suci Ramadan, pemerintah Provinsi DKI Jakarta
Berencana menggusur pedagang kaki lima.
Di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat setiap hari.
Pemprov DKI juga akan menggugat pihak-pihak yang memperjualbelikan lapak pedagang.
Karena dianggap sebagai tindakan korupsi.
Penertiban oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta tersebut dilakukan.
Karena masih banyak pedagang yang nekat berjualan di jalanan.
Kawasan Tanah Abang jelang Ramadan ini.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menyatakan.
Akan mencari oknum yang melakukan praktek jual beli lahan kepada pedagang.
Yang berjualan di fasilitas umum.
Seperti trotoar dan jalan raya di seputaran Pasar Tanah Abang.
Pemprov DKI pun akan mengajukan gugatan ke pengadilan.
Karena praktek jual beli lahan umum merupakan tindakan korupsi. Nah, saya lagi mempertimbangkan kalau mereka masih ngotot seperti ini kan ada bosnya nih yang nyewain. Kita mungkin lagi cari dasar hukum untuk menggugat mereka itu tindakan korupsi.
Menjadikan lahan negara untuk dijual, disewakan, itu aja. Penertiban pedagang kaki lima yang berjualan di trotoar sekitar Tanah Abang.
Sudah dilakukan sejak tahun 2012 yang lalu.
Ketika Presiden Joko Widodo masih menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Penertiban pedagang kaki lima dilakukan berulang kali.
Terutama jelang Ramadan dan Lebaran ketika Tanah Abang diserbu pengunjung.
Julung Sitawati, CNN Indonesia.